Pada tanggal 26 Januari 2022.
Kementerian Perdagangan kembali menerbitkan.
Permendag nomor 06 tahun 2020.
Penetapan harga eceran tertinggi.
Kebijakan ini ditetapkan dengan mempertimbangkan.
Pelaksanaan kebijakan minyak goreng satu harga.
Yang telah berlangsung.
Selama satu minggu terakhir.
Dengan adanya Permendag ini, maka
Permendag nomor 03 tahun 2020.
Adapun penetapan harga.
Eceran Tertinggi (HET).
Untuk minyak goreng dengan rincian.
Minyak goreng curah sebesar
Minyak goreng kemasan sederhana.
Sebesar Rp13.500 per liter.
Dan minyak goreng.
Kemasan premium sebesar
Kebijakan harga eceran tertinggi ini.
Akan mulai berlaku pada
Selama masa transisi.
Yang berlangsung hingga 1 Februari 2022.
Kebijakan minyak goreng.
Satu harga sebesar

Kementerian Perdagangan menginstruksikan.
Kepada para produsen untuk.
Mempercepat penyaluran minyak goreng.
Serta memastikan tidak terjadi.
Kekosongan di tingkat pedagang dan pengecer.
Baik di pasar tradisional.